Aduh, sakit banget.
Ini perut saya kram kayaknya.
Iya, tapi ini juga sakit, Bu. Ibu.
Ya ampun, pasti si Boy.
Abis nyari masalah nih sama ibu-ibu hamil.
Gak jelas banget sih.
Tuh orang ibu-ibu hamil aja dikerjain loh.
Iya, tapi maksud saya jangan ditarik kayak gini.
Lo tuh bener-bener yang gak ada capeknya apa cari masalah?
Pertama sama gue.
gak jelas banget
Lo biang keroknya, hah?
Sengaja ngadu domba serigala sama warrior, hah?
Kenapa, Bi? Kenapa?
Kalau Robby gak setia sama gue.
Gue akan ajak anak AGS lain buat gabung sama gue.
Gue ngelakuin ini karena gue gregetan sama anak warior.
Warrior.
Yang suka cari gara-gara sama anak serigala.
Gue sengaja pancing mereka antara geng serigala dan warrior.
Supaya kita bisa bergerak hancurin mereka.
Lo paham gak? Apa yang lo lakuin itu ngebahayain kita semua.
Lo denger semuanya ya. Gue gak.
Mau kejadian ini terulang lagi. Cabut. Ternyata cuma segitu doang keberanian lo.
Sebagai ketua geng serigala. Lo lihat aja, gue akan hasut semua anak serigala untuk
Jadi leader serigala. Karena dia yang lebih pantas dalam segala.

Itu kan dompet aku. Copet!
Gue minta sekarang balikin dompet ibu-ibu yang tadi lu copet.
Aku bukan pencopet.
Bohong ya?
Gue kasih tahu sama lo.
Nyari duit cari yang halal.
Paham, Bang.
Iya, bang, bang.
Pergi gue bilang.
Ibu gak apa-apa?
Dompet ibu bukan?
Ini perut saya kram kayaknya.
Ngapain sih angkot berhenti di tengah jalan?
Bikin macet aja deh.

Ini juga sakit, Bu.
Pasti si Boy.
Abis nyari masalah nih.
Gak jelas banget.
Ibu-ibu hamil aja dikerjain loh.
jangan ditarik kayak gini
Lo tuh bener-bener ya.
Gak ada capeknya.
Apa cari masalah?
Pertama sama gue.
Terus sekarang sama ibu-ibu hamil ini.
Lepasin sebentar aja, Bu.
ini saya harus kasih penjelasan nih
Orang aneh ini nih.
Masnya itu nggak jahat.
Mbaknya antar saya sama Mas.
Ke rumah bisa nggak?
Udah denger kan lo?
Negatif thinking terus sama gue.
Lu malah diem aja.
Susah banget gitu doang.
Ya bukan yang kayak gitu.
Bu, maaf banget ya, Bu.
Saya harus ngobrol berdua sama dia.
Bu, sebentar, Bu.
Masa tiba-tiba nyuruh gue.
Buat nganterin ibu-ibu itu pulang.
Padahal kan ini semua salah lo.
Kenapa gak lo yang nganterin aja sih?
Gimana caranya gue anterin ibu ini pulang.
tidak ada masalah
Gua tadi naik angkot baru mau ambil motor gua.
Dan diparkirnya jauh.
Mau gue gendong ibunya sampai rumah?
Gue tuh sebenarnya kasian juga sama ibu itu.
Tapi kalau ntar tiba-tiba dia ngelahirin di tengah jalan gimana?
Gue kan gak berpengalaman sama ibu-ibu hamil.
Duh, apalagi gue takut banget sama darah.
Sekarang gue tanya sama lu.
Lu pikir gue berpengalaman ngatasin ibu-ibu hamil?
Gue juga gak paham.
Udah ya, pokoknya ini ibu-ibu adalah tanggung jawab lo, bukan gua.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan pergi gitu aja.
Ya lo tanggung jawab dulu lah.
Gue bingung cara ngurusin ibu-ibu hamil.
Nanti kalau dia ngelahirin di tengah jalan gimana?
Lo harus ada.
Karena biar gue gak sendirian.
Kok jadi gue yang mohon-mohon sama lo?
Ini kan gue yang ngebantuin lo ya.
Lo gak kasian apa sama ibu-ibu itu?
Ini kan demi keselamatan dia juga.
Ya gue kasian, kalau gue gak kasian udah gue tinggal dong dia kecopetan.
Yaudah deh, yaudah.
Terus sekarang gimana dong, itu kasian.
Nanti gue yang setirin.
Lo yang temenin ibunya di belakang.
Ya sama satu hal lagi.
Abis urusan ibu ini selesai, lu harus anterin gue ambil motor.
Ribet banget sih.
Mas, Mbak, udah belum ya?
Ya udah buruan, ih, ngobrol mulu.
Ah, jauh banget sih parkir mobil aja.
gak apa apa gak usah buru buru pelan pelan aja jalan ya

bentar bentar bentar
gak ada apa apa
mas mbak udah pulang
mas mbak udah pulang
gak ada apa apa
Walkman.
gak ada apa apa
mas mbak udah pulang
mas mbak udah pulang
Gue berhasil ketemu sama tuh orang.
Bakal gue bejek-bejek jadi tempe.
mas mbak udah pulang
Sampai jumpa.